Menyandang disabilitas ganda tak menghalangi Elsa Maris untuk terus berprestasi.
Medali demi medali ia kumpulkan dari cabang olahraga bowling.
Profil Elsa Maris sekaligus akan menutup CNN Indonesia Sports malam hari ini.
Dan jangan lewatkan tayangan menarik kami lainnya melalui Transvision ataupun UCTV.
Saya Anita Mai pamit, selamat beristirahat, selamat berakhir pekan, dan salam sports.
Fokus dan akurat.
Itulah ciri khas permainan Elsa Maris.
Meskipun menyandang disabilitas mental dan rungu,
Kemampuan atlet para bowling nasional kelahiran Palembang 32 tahun lalu ini tidak perlu diragukan lagi.
Elsa adalah peraih 4 medali emas.
Pada ajang World Para Bowling Tour 2018 di Kuching, Malaysia.
Elsa diperkenalkan pada olahraga bowling oleh sang ibu sejak ia berusia 15 tahun.
Arena bowling yang berada tidak jauh dari toko orang tuanya di Palembang menjadi arena pertama Elsa.
Sejak itu, Elsa yang semula tidak memiliki banyak minat langsung melekat dengan bowling.

Prestasi di ajang nasional dan internasional pun terus ia raih.
Baik di kategori atlet normal maupun disabilitas.
Selama itu pula, Asida, ibunda Elsa, selalu mendampingi.
Hasidah juga menjadi penyambung lidah sang pelatih.
Kalau sosok Elsa itu saya udah kenal dari 2008, Mas.
Cuman dia.
Waktu itu dia ikut kejuaraan-kejuaraan yang non difabel.
Setelah itu saya kenalan sama mamahnya, ternyata Elsa ada kekurangan lah.
Akhirnya saya rekrut untuk bisa gabung di NPC, Mas.
Dia kalau tidak pakai alat bantu, saya ngomong gitu kadang tidak dengar.
Nomor duanya kalau saya ngasih
Arahan atau gimana-gimana itu kalau saya langsung menyampaikan sama Elsa.
Dia masih agak sungkan sama saya.
Makanya saya lebih komunikasinya sama mamahnya.
Kemampuan Elsa dalam membidik pin di ujung lintasan pun diakui sangat mumpuni.
Elsa itu kelebihannya satu, dia nggak mau mikirin lawan kanan atau kirinya.
Dia terlalu fokus sama lemparan sendiri, Mas.
Dan kebetulan Elsa itu
Udah suka sama bola itu udah dari kecil.
Jadi udah kayak makanan sehari-hari lah kalau bowling sama Elsa itu.
Di mata Rohayati, teman sekamar Elsa di Pelatnas Asian Para Games, Elsa adalah sosok yang sangat menyenangkan.
Elsa itu anaknya baik.
Buat saya dia seorang motivator untuk saya.
Banyak ilmu yang saya dapat dari dia selama pelatnas itu.
Contohnya ya teknik, kebanyakan teknik.
Apalagi setelah selesai.
Selesai latihan kita pulang masuk kamar.
Pokoknya udah posisi di tempat tidur.
Nah, biasanya kita nggak langsung tidur kan.
Nah, itulah saya isi dengan sharing.
Samaris menjadi salah satu andalan Indonesia di ajang Asian Para Games 2018 untuk mendulang medali.
Mahardika Utama, Jakarta.